Terima kasih Anda masih bersama kami di Redaksi Siang.
Jakarta memiliki lagi ruang terbuka hijau.
Berada di kawasan Cipinang Melayu.
Taman piknik dapat Anda kunjungi bersama seluruh anggota keluarga.
Nah, di taman seluas lebih dari 1 hektar tersebut.
Kita dapat menikmati suasana Jakarta yang berbeda.
Dan informasinya akan sekaligus menutup redaksi CNN Indonesia siang kali ini.
Anda bisa mengakses berita komprehensif dan mendalam lainnya dalam program CNN Indonesia.
Becakayu dan juga Jalan Raya Kalimalang.
Taman piknik ini menambah ruang terbuka hijau di kawasan Jakarta.
Di sini pengunjung baik itu dari anak-anak ataupun orang dewasa.
Bisa menikmati semua fasilitas yang ada di sini.
Ditambah juga dengan suasana yang bersih dan juga nyaman.
Sejak dibuka pada Januari 2018,
Taman Piknik tidak pernah sepi pengunjung, terutama pada Minggu pagi.
Salah satunya adalah Bima.
Ia mencoba fasilitas permainan anak.
Di salah satu sudut taman piknik.
Di Taman Piknik, pengunjung dapat menikmati suasana Jakarta.
Atau piknik di atas hamparan rumput hijau.
Pengunjung juga bisa duduk santai di bangku yang disediakan.
Di beberapa sudut taman.
Ditanami pepohonan hias dan pohon pelindung yang masih berukuran kecil.
Seperti tabebuya, ketapang kencana, dan flamboyan.
Taman-tamannya bagus semuanya.
Bersih, bersih dia.
Kalau balik, kalau untuk rutinitasnya.
Setiap minggu pasti saya ke sini karena penggerak senamnya.
Tapi kalau berapa kalinya ya kadang-kadang.
Kalau anak minta ke sini setiap sore, walaupun ini nggak ada bosannya.
Taman piknik juga dilengkapi dengan dua kolam retensi atau resapan berukuran besar.
Perlu dilakukan pengawasan ekstra bagi anak-anak saat mereka berada di kedua area kolam ini.
Karena tidak ada pagar pembatas di sekeliling kolam.
Jadi Dinas Kehutanan ini mempertahankan kondisi ataupun kontur dari lokasi lahan tersebut.
Sehingga taman piknik juga ini selain digunakan ditata.
Juga digunakan sebagai tempat tandon air.
Makanya di situ ada kolam retensi.
Karena kita tahu bahwa taman piknik ini bersebelahan dengan.
Kalibuaran.
Dan sewaktu-waktu apabila Kali Buaran ini meluap.
Taman piknik sebagai salah satu tandon air sehingga tidak menggenangi warga masyarakat sekitar.
Taman Piknik merupakan salah satu taman maju bersama yang dibangun pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Selain fungsi ekologis, keberadaan taman piknik turut meningkatkan nilai estetika kota.
Serta menjadi ruang baru bagi interaksi warga.
Taman piknik buka setiap hari.
Mulai jam 6 pagi hingga 6 sore.
Indrayani Laksmi, Edi Agung, Jakarta.